Aktivitas manusia menghasilkan karbon yang terakumulasi dan menyebabkan pemanasan global.
Hingga mengakibatkan perubahan iklim.
Sektor transportasi menjadi penghasil emisi terbesar.
Kemudian penggunaan listrik, lampu, dan juga penggunaan internet menjadi faktor-faktornya.
Lalu apa yang bisa kita lakukan untuk bisa mengurangi jejak karbon kita?
Sebagian besar aktivitas manusia membutuhkan sumber energi dari bahan bakar fosil.
Penggunaan kendaraan bermotor pribadi, pendingin udara, pemanas ruangan, dan perangkat elektronik.
Dapat melancarkan aktivitas kita sehari-hari.
Namun, apabila berlebihan, penggunaan alat-alat tersebut berdampak buruk terhadap lingkungan.
Kini kesadaran untuk menghitung jejak karbon sudah mulai terbangun.
Yaitu bisa dilakukan dengan beberapa cara.
Melalui beberapa situs.
Salah satu yang sering digunakan secara global ialah carbonfootprint.com.
Tetapi di Indonesia sudah ada NGO yang mengembangkan perhitungan jejak karbon.
Kita akan coba satu-satu.
Nah, cara kerja kalkulator jejak karbon di kedua situs ini sederhana.
Kita tinggal memasukkan seberapa banyak jumlah karbon yang sudah kita gunakan.
Mulai dari penggunaan listrik, BBM, kemudian juga sampah yang kita buang sehari-harinya.
Setelah itu dikalkulasikan, maka kita akan temui atau kita ketahui hasilnya.
Dan kita sudah bisa memutuskan jejak karbon apa saja yang harus kita kurangi demi lingkungan yang lebih baik.
direktur eksekutif aisr fabi tumiwa
Direktur Eksekutif IESR Fabby Tumiwa.
Mengatakan, inovasi ini diharapkan membantu masyarakat mengetahui jejak karbon yang mereka tinggalkan.
Diluncurkan 10 tahun yang lalu, kini jumlah penggunanya sudah mencapai puluhan ribu orang.
Penggunanya bukan hanya individu, tetapi juga perusahaan-perusahaan.
Aktivitas manusia yang cukup besar mengeluarkan emisi gas rumah kaca itu banyak yang berkaitan dengan energi.
Tapi tidak saja itu kan dari apa yang
Kita makan. Kegiatan menghemat itu bagus gitu.
Hemat energi, hemat kertas, ya. Makan makan itu dihabiskan tidak sehingga tidak menjadi sampah organik.
Itu adalah langkah-langkah atau tindakan yang bisa dilakukan oleh setiap individu untuk menurunkan carbon footprint dalam kehidupan kita.
Sinta Indriani sudah berupaya mengurangi jejak karbonnya sejak 10 tahun lalu.
Ia aktif sebagai penggagas komunitas penggerak gaya hidup ramah lingkungan.
Dalam kesehariannya, warga Jakarta Selatan ini membatasi penggunaan listrik dan bersepeda menuju kantornya yang berjarak 5 km dari rumah.
Selain menghemat pengeluaran, Sinta mengaku kualitas hidupnya menjadi lebih baik setelah menerapkan gaya hidup ini.
Kalau untuk jejak karbon transportasi yang lain, saya pakai kereta. Karena kan udah.
Lebih mass gitu ya. Jadi untuk trip-trip yang di Jawa saya coba naik kereta.
Lalu kalau di rumah, saat ini saya juga pasang solar PV.
Pemilahan sampah juga penting.
Perbaikan kualitas udara dan lingkungan ini tentu tidak dapat dilakukan secara instan.
Diperlukan keikutsertaan masyarakat secara luas dan konsistensi dalam pelaksanaannya.
Kita dapat mulainya dari diri sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.